Hujan deras yang mengguyur wilayah Kabupaten Kendal, Jawa Tengah sejak Rabu malam hingga
Kamis malam mengakibatkan Sungai Kendal meluap. Luapan Sungai Kendal membuat ratusan rumah yang
Ada di 11 kelurahan di Kecamatan Kendal terendam banjir. Ketinggian air yang merendam
Permukiman warga bervariasi mulai 10 cm hingga 30 cm. Warga pun pasrah mendapati air merendam.
Pemukiman karena banjir rutin terjadi setiap hujan deras turun. Tapi rata-rata masuk rumah.
Semua, Bu, ya? Hampir semuanya. Yang tinggi aja yang enggak itu. Bu, ini banjir memang rutin atau gimana sih, Bu?
Oh iya, rutin kalau itu hujan deras terus gitu. Karang kiriman dari atas. Pihak BPBD Kabupaten Kendal saat ini
Masih terus mendata wilayah yang terkena dampak banjir. Ratusan rumah di 11 kelurahan di
Masih terendam banjir. Kondisinya ya sudah mulai agak surut ya, karena harapan kita sampai
Malam nanti tidak terjadi hujan, sehingga kalau dilihat dari Bendung Trompo yang sekarang buka.
3 dengan kondisi di atas masih ada sisa-sisa air, harapannya nanti tidak hujan sehingga bisa.
Dimungkinkan untuk surut. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Kudus mencatat jumlah desa yang
Bertambah menjadi 9 desa di 3 kecamatan. Masih tingginya intensitas hujan menjadi faktor
Penyebab meningkatnya jumlah korban banjir. Tercatat 173 jiwa saat ini mengungsi ke 6.
Titik lokasi. Data BPBD Kudus menyebut 5.425 keluarga atau 17.302 jiwa terkena dampak.
Banjir. Pihak desa yang dibantu polsek setempat sudah berupaya mengajak dan mengevakuasi warga.
Ke tempat pengungsian di Aula Balai Desa. Namun masih cukup banyak warga yang bertahan di rumah di tengah kepungan banjir.
namun masih cukup banyak warga yang bertahan di rumah di tengah kepungan banjir

namun masih cukup banyak warga yang bertahan di rumah di tengah kepungan banjir
banjir yang diketahui ini karena kemarin mulai kemarin pintu airan tutup dan legik
dan kemudian kemudian keluar lagi keluar lagi tarik kaya dan misalnya kemudian dari tanggalnya menjadi menaikan yang sangat signifikan

Selain merendam permukiman, banjir di Kudus membuat aktivitas Terminal Induk Jati Kudus lumpuh.
Karena air merendam wilayah itu hingga setinggi 50 cm.
Tim Liputan CNN Indonesia.